Dunia yang dulu bergerak begitu cepat, kini berputar dengan melambat. Seakan butuh
Jeda untuk beristirahat dari hiruk-pikuk yang membuat penat. Jarak yang hadir memisahkan.